Keren banget ini baru robot. Bisa.
Astagfirullahaladzim. Mana ya?
Wah, bagus robotnya nih.
Lihat dong, robot aku kayak Transformer.
Wan, kita buat apa dong, Lis?
Kayaknya kita buat tangan robot aja.
Mendingan kita bikin tangan robot aja.
Tapi bahannya dari apa?
Kayaknya kita buat tangan robot deh, Ustazah.
Tangan robot ya?
Terus bahan-bahannya mau dari apa?
Barang bekas aja, Ustaz.
Nah, itu tadi yang mau aku omongin itu.
Betul tuh, Ustazah.
Iya gitu, Ustazah.
Berarti kalian mempergunakan barang-barang yang ada.
Itu ide yang bagus.
Eh, pada mau ke mana?
Kita tuh mau go out from here, Ustazah, ya enggak?
Di sini tuh pengap gitu kan.
Orang kaya nggak bisa di tempat pengap.
Kan kita tuh mau keluar supaya fresh.
Apaan sih? Lebay banget.
Kalian berdua pikir ini gudang ya?
Kalau kata kalian kuda, pintar kali kalian ya.
Iya, teman-teman.
Amalnya diledekin.
Afwan.
Ustazah gak suka ya kalau kalian berantem.
Ya udah, biarin aja mereka keluar.
Mungkin di luar mereka dapat banyak inspirasi dan lebih fresh.
Ustazah, kita pergi dulu ya.
Duh, Babe mana sih?
Biasanya kan mobil kamu di sekitar sini.
Ya tanah.
Siapa tahu ada di bawah kan.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kenapa nyari babe?
Oh.
Babeh Juki Herlino yang saik.
Jadi dia itu pengen beli robot be.
Yang bisa jalan sendiri.
Pokoknya kalau untuk anak Babe Amalia.
Jangankan namanya robot transformer.
Babe beliin pokoknya.
Udah kalau gitu ya.
Babe mau jalan-jalan dulu.
wah gak ada dulu
Semoga aja kita dapat sikat gigi bekasnya.
Atau dinamo bekasnya.
Kalau emang udah rezeki.
Pasti kita dapat, insya Allah.
Gak ke mana-mana, betul tidak?
Nggak ada kok.
Ih, jorok ih.
Kalian mau bikin robot.
Apa mau jadi pemulung sih?
Trio Bemo, kalian itu bisanya mencela aja.
Robotnya dari robot Lukman gitu.
Jadi Lukman yang jadi robot.
Eh.
Soalnya punya kita lebih spektakuler daripada punya kalian.
Ya enggak, ya enggak, ya enggak.
Lebih mewah, Mas.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya.
Gak mungkin lah.
Haikal sama Dodot pasti itu bagus.
Jorok banget, Bos.
Buat robot aja dari sampah.
Kok itu ada putih-putih gerak ya?
Apaan sih ini?
Sama orang tuh jangan ngeledekin.
Kamu berani sama tikus?
Aku juga.
Gara-gara tikusnya Haikal nih kita jadi kotor.
Kalau tahu gitu juga aku nggak mau nyamperin Haikal.
Kamu tahu gak sih itu tikusnya siapa?
Aku baru tahu kok si Haikal punya tikus.
Nih dengerin ya.
Itu Haikal tuh punya tikus cuma kiasannya doang.
Berarti si Haikal punya perhiasan.
Udah, diem aja.
Aku punya ide.
Gimana kalau kita bikin robot super gede?
Udah tahu Lukman, tadi barusan dibisikin sama Sobri.
Gak boleh nanya.
Gimana, Lukman? Kamu setuju nggak?
Biar jadi surprise buat Sobri.
Nah, tadi pas.
Bikin beginian mah gampang.
Pasti punya kita paling gede, paling keren.
Ya paling buat anak-anak cuma segini-gini doang.
Ya wajar lah, robot anak-anak.
Ini namanya juga anak-anak.
Ya pasti kecil.
Kalau dewasa pasti gede.
Bukan itu maksudnya, Lukman.
Udah deh kamu diam aja.
Diem nih.
Ya, siap, bentar, bentar.
Ini Indra, bukain dong pintunya.
Ya, buka buka. Buka kunci.
Makanya aku sembunyiin nih barang.
Banyak kan?

Kok ada giniin buat apa?
Udah deh, diem aja kalian.
Mending kalian bantuin aku aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, selamat pagi kepada para santriwan maupun santriwati yang Ustadz amat sangat sayangi.
Pagi ini adalah ajang yang cukup penting bagi kalian semua.
Yang di mana ajang ini untuk mengasah otak kreativitas kalian agar kalian bisa memberikan yang terbaik.
Langsung aja kalau begitu kepada Insinyur Taufik kami persilakan.
Ini adalah robot buatan saya.
Silakan, siapa yang pertama?
Nah, Ustadz, ini nama robotnya robot Haidot, Haikal dan Dodot.
Kayak bentuk kapal gitu, Ustaz. Wih, muter-muter.
Sudah semuanya, kalian tidak boleh mentertawakan hasil dari teman kalian ya.
Haikal dan Dodot sudah berusaha dengan sangat baik.
Namun qadarullah hasilnya masih belum sempurna ya.
Jangan kenceng-kenceng bawanya.
Ini sudah pegangan baik.
Ya, kemudian siapa lagi selanjutnya?
Ustadz, kalau kalian bertiga membuat tangan robot, Ustadz.
Ih, bagus itu.
Ya, itu kalau punggung gatel enak tuh digaruk tuh.
Kan kita susah tangan gak nyampe nih.
Kalau pakai itu kan enak.
Ya, masih ada lagi?
Masih ada lagi?
Saya juga, Pak Ustadz.
Robotnya itu paling besar.
Keren banget ini baru robot.
Astagfirullahaladzim.
stop perlukan dulu
Nah, gini.
Wah, bagus robotnya nih.
Robot aku kayak Transformer.
Ulala. Suara nangis ya?
Sepertinya saya kenal sama suara nangis yang.
Itu kan suaranya kuman.
Maksud saya Lukman.
Coba sebentar, maaf.
Kardus.
Kamu telah menyalahi peraturan festival robot ini.
udah kamu balik balik balik